Waduk Jatigede dipenuhi tumpukan sampah pada Senin pagi.
Tumpukan sampah yang terjadi selama sebulan terakhir ini.
Berada di Desa Wado, Kecamatan Wado, Sumedang, Jawa Barat.
Sampah terdiri dari limbah rumah tangga dan potongan kayu ini.
Terbawa arus Sungai Cimanuk.
Warga merasa terganggu.
Penyebabnya sudah beberapa kali dibersihkan.
Sampah tetap datang.
Warga mendesak pemerintah segera turun tangan.
Kegiatan Karang Taruna ini ada.
Cuman kan untuk bisa sepenuhnya gitu kan.
Dari Muspika ada gitu kan.
Ya mudah-mudahan ke depannya ada di pemerintahan lah.
Hari ini Pasir Laya kena mabok parah.
Cuaca buruk menyebabkan ribuan ikan mati.
Sejumlah pembudidaya ikan kolam jaring apung.
Di Waduk Jatiluhur Purwakarta, Jawa Barat.
Melakukan panen dini.
Selain mencegah bertambahnya kerugian,
Panen dini juga mengantisipasi waduk.
Tercemar bangkai ikan.
Ikan yang masih bisa diselamatkan.
Rencananya dijual murah seharga Rp7.000.
Dari harga normal sekitar Rp25.000 per kilogram.
Petani mengaku mengalami kerugian sebesar 30 juta rupiah.
Ikannya mau dibawa ke mana, Pak?
Ikannya mau dibawa ke Pemanukan.
Mabuk atau gimana?
Bukan mabuk, Pak, ini cuma baru.
Oksigen. Berarti masih bisa diselamatkan.
Masih bisa diselamatkan.
Terus dibuat apa, Pak, dibawa ke mana?
Rata-rata dibikin asin sama pindang.
Berubahnya suhu air waduk karena cuaca.
Buruk di musim penghujan.
Berdasarkan data Dinas Perikanan dan Peternakan.
Ada 85 ton ikan mati di Waduk.
Jatiluhur selama Januari.
Dengan nilai sekitar 2 miliar rupiah.
Otoritas tempat mengimbau.
Pembudidaya ikan mengurangi jumlah tebar.
Ikan di musim penghujan untuk mengurangi
Tim Liputan CNN Indonesia.